Suasana berbeda terasa di Sekolah Dasar Nasional Plus Tunas Global Depok Selasa pagi.
Seluruh siswa, guru, staf, dan tamu wajib diukur suhu tubuhnya dengan alat thermoscanner sebelum memasuki gedung sekolah.
Hanya siswa yang suhu tubuhnya di bawah 36,5 derajat Celcius saja yang boleh masuk.
Jika saat diukur ada siswa yang suhu tubuhnya di atas batas,
Maka siswa diminta untuk pulang dan segera memeriksakan kesehatan ke dokter.
Tak hanya pengukuran suhu tubuh, Sekolah Tunas Global juga membiasakan seluruh siswa, guru, dan staf.
Untuk mengurangi kontak fisik seminimal mungkin, seperti bersalaman dan berpegangan.
Tak lupa, sekolah juga membiasakan siswa untuk cuci tangan dengan sabun atau antiseptik.
Terutama setelah beraktivitas dan jam istirahat.
Bagi siswa yang mengalami batuk dan pilek, maka wajib menggunakan masker wajah untuk mencegah penularan.
Pengukuran temperatur atau screening sudah kita mulai sejak minggu.
Lalu, sejak minggu lalu kita sudah melakukannya.
Untuk yang lainnya kita melibatkannya baru hari ini.
Tapi pengukuran temperatur kita sudah mulai melibatkan siswa atau melakukannya sejak minggu lalu.
Tidak hanya kepada siswa, tapi ke seluruh warga sekolah, guru, karyawan, kepala sekolah, OB.
Bahkan orang tua yang mengantar makanan atau pihak catering yang datang masuk melalui lobi.
Semuanya kita ukur temperaturnya.
Meski mengaku khawatir, ada juga sekolah yang hanya mengimbau kepada siswanya untuk memakai masker.
Di lingkungan sekolah.
Sekolah Menengah Atas Negeri 3 Depok misalnya.
Selain mengimbau penggunaan masker, pihak sekolah juga mensosialisasikan seruan cuci tangan.
Juga membatasi kontak fisik tanpa melakukan pengecekan suhu badan. Biasa anak-anak.
Pak imbauan ini lebih ke antisipasi kewaspadaan kami.
Di mana dalam himbauan itu isinya adalah gunakan masker bila diperlukan di situ.
Yang kedua, apa namanya?
Harus menjaga kesehatan lah, supaya tetap prima.
Kemudian menjaga kebersihan.
Kemudian menghindari mungkin kontak langsung terhadap barangkali yang sudah dicurigai kalau ada.
Tapi sampai sekarang kan tidak ada.
Virus corona yang menjangkiti dua warga Depok tidak membuat sekolah panik dan meliburkan siswanya.
Mereka percaya dengan menjalankan langkah antisipasi.
Maka penyebaran virus corona di lingkungan sekolah bisa teratasi.
Fahmi Febrian, Depok, Jawa Barat.